Produser lapangan CNN Indonesia, Gita Miningrum di Balai Kota Jakarta.
Gitami, bagaimana untuk pengerjaan MRT sampai siang ini, berapa persentasenya?
Ya, selamat siang Daniar. Tadi memang sejak pukul 9 pagi.
Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama mendampingi Presiden RI Joko Widodo.
Untuk datang dan melihat langsung bagaimana progres dari pembangunan LRT dan juga MRT.
Tadi pertama pada pukul 9 pagi, kedua Basuki Cahayapurnama dan juga Presiden Joko Widodo.
Datang di kawasan LRT yang berada di Cibubur.
Dan di sana sampai saat ini untuk progresnya sendiri dari Presiden Joko Widodo.
Mengatakan cukup puas dengan pengerjaan yang saat ini sudah ada.
Setidaknya meskipun memang target yang di mana bangunan ini sendiri dari LRT.
Ditargetkan akan selesai.
Pada 2018 sudah mulai menunjukkan progres.
Dan untuk itulah mengapa kemudian Presiden Joko Widodo datang langsung ke sana.
Untuk melihat progres tersebut.
Nah, ada pun juga pernyataan-pernyataan yang dikeluarkan oleh Presiden Joko Widodo.
Terkait dengan LRT.
Pertama yang akan saya kabarkan informasinya terkait dengan LRT ini sendiri.
Menurut Joko Widodo prosesnya sudah sangat cepat dan targetnya memang akan selesai pada tahun 2000.
Untuk mendukung adanya nanti penyelenggaraan Asian Games.
Yang akan berlangsung di DKI Jakarta.
Nah, selain itu juga nanti LRT Cibubur ini tadi di tempat Joko Widodo berkunjung.
Tepatnya di kilometer 13 di sisi arah menuju ke Jakarta.
Tadi dinilai juga sudah mulai proses land clearing.
Berarti ini dikatakan ini sudah mulai berkembang.
Ada pembangunan-pembangunan tahap baru yang jelas pastinya nanti akan selesai pada tahun 2018.
Selain LRT juga ada kunjungan selanjutnya di MRT.
Tepatnya di kawasan MRT Duku Atas.
Di MRT Dukuh Atas sendiri juga tadi Joko Widodo dan juga Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Langsung turun ke bagian bawah MRT tersebut untuk melihat langsung bagaimana proses perkembangan dari pembangunannya.
Sayangnya memang ditargetkan dari MRT ini seharusnya dapat digunakan pada tahun 2018.
Namun sayangnya tadi Gubernur DKI sempat mengeluarkan pernyataan bahwa
Dari MRT ini sendiri terdapat beberapa kendala.
terutama untuk pembebasan lahan
terutama untuk pembebasan lahan
terutama untuk pembebasan lahan
Upaya-upaya yang dilakukan oleh Pemprov DKI sendiri untuk mempercepat dari progres pembangunan ini sendiri.
Adalah melakukan proses konsinyasi dari lahan-lahan tersebut.
Nah, hingga saat ini untuk proses pembangunannya sendiri ditargetkan akan selesai pada akhir tahun 2018.
Itu berarti MRT baru bisa akan digunakan oleh warga DKI Jakarta pada tahun 2000.
Ini berarti akan ada kemunduran waktu beberapa bulan dari target sebelumnya.
Karena sebelumnya ditargetkan tahun 2018 MRT ini sudah bisa digunakan.
Selain itu juga sampai saat ini Presiden Joko Widodo sendiri mengatakan cukup puas.
Dengan melihat pembangunan dari LRT dan juga MRT karena menunjukkan adanya progres-progres.
Dan bisa langsung melihat benar-benar yakin pada tahun 2018 dan juga tahun 2019.
Untuk MRT dan LRT bisa digunakan.
Dari pemerintah pusat juga Presiden RI Joko Widodo mengatakan akan
Terus melakukan memberikan bantuan jika ada kendala-kendala, terutama permasalahan kendalaan dana.
Untuk pembebasan lahan.
Joko Widodo menjamin bahwa akan terus membantu pemerintah Provinsi DKI untuk menyelesaikan.
Agar MRT dan LRT ini bisa dipakai tepat pada waktunya, itu pada tahun 2018 untuk LRT.
Untuk digunakan pada mendukung ASEAN Games nanti dan tahun 2019 untuk MRT.
Gita Miningrum melaporkan langsung dari Balai Kota Jakarta terkait dengan perkembangan terkini soal MRT dan LRT.
Jadi target penyelesaian pembangunan.